Dapet ya?
Bang, tuh kan gue bilang juga apa?
Lo mah gak bener sih.
Meka, tunggu Meka.
Aku pengen istirahat.
Mumpung kalian di sini.
Besok kan gue udah tampil tuh di teater kampus.
Gue pengen kalian berdua dateng.
Ih, ngapain juga dateng, males banget.
Kalau sampai gak datang, berarti lu gak menghargai karya anak sastra.
Iya, apaan sih? Udah.
Udah sana kamu pulang aja Gi, aku mau istirahat.
Yaudah ya, aku masuk.
Ini ya, kamu pergunakan dengan baik uang ini ya, untuk keluarga kamu.
Terutama untuk Bu Aisyah.
Bu Ayu tenang aja kok.
Saya.
Akan pergunakan uang ini sebaik-baiknya, Bu.
Buat Ibu Aisyah kok.
Makasih banyak, Bu.
Wah, rezeki banget nih.
Beli makanan enak.
Aida mau beli baju.
Mbak. Mbak, Mbak nggak apa-apa, Mbak. Aduh, sakit, sakit. Ayo, saya bantu, Mbak. Saya bantu ya. Saya bantu. Hah? Aduh, gak apa-apa. Ada yang sakit ya? Nggak, aduh. Aduh. Aduh, sakit. Oh, sakit, sakit, sakit, sakit ya? Gak apa-apa. Benar. Hah? Woi, tas! Tas gue itu! Balikin lu! Woi! Aduh! Woi! Motor gua! Mas, stop, stop, stop, stop. Mas. Tolong saya, Mas. Motor sama duit gua, Mas.
Dirampok gua. Bisa, Mas, gue lagi sibuk, Mas. Aduh, tolongin dong. Kamu cepet, Mas. 1 juta. Gua kasih.
Sama lu 1 juta, ya? 1 juta. Serius nih? Cepetan! Gue yang bawa, gue yang bawa. Hei, jangan lari lu! Udah bang.
Aku
Lepasin, lepasin, lepas. Sini lu.
Bang. Apa? Bang, makasih ya. Makasih banyak ya. Gimana, Bang? Motor.
Kamu sama Galang gimana?
Ke sini makin ngejar-ngejar.
Gak mungkin sama Galang, Meka. Aku tuh.